Sebuah batu berdiameter sekitar 20 cm jatuh di atas rumah warga di Lampung Tengah Kamis malam.
Para ahli bidang studi sains atmosfer dan keplanetan Institut Teknologi Sumatera atau ITERA.
Jumat malam pun melakukan penelitian batu tersebut.
Selain pengukuran volume, mereka juga meneliti kandungan logam dari batu seberat 2 kg itu.
Dari hasil penelitian, peneliti mengatakan bahwa batu itu merupakan batuan meteorit.
Jadi kita lihat batuan yang ditemukan oleh warga itu merupakan benar adanya bahwa itu adalah sebuah batu meteorit.
Akibat dampak sebuah batuan yang bergesekan dengan atmosfer kita.
Nah, itu makanya dia ada proses pembakaran di sana.
Batuan meteorit ini jatuh menimpa atap rumah Mustajab Kamis malam bersamaan dengan suara dentuman di udara.
Karena penasaran, warga kemudian mencari asal suara dentuman dan menemukan sebongkah batu yang jatuh mengenai atap.
Telusuri dari awal-awalnya memang ada gemuruh suara geleger-geleger-geleger kayak istilahnya drum bergulung-gulung itu.
Terus nggak lama kemudian kayak ada istilahnya ban pecah gitu, dup.
Nah, setelah itu kita cari rame-rame, sana sini, sana sini.
Jadi satu kawan melihat di atap ini ada genteng ini pecah.
terus nggak lama kemudian kita nyalain di bawah
Bawahnya ada sebongkah batu.
Saat ini batuan meteorit diamankan warga karena takut akan memicu kerumunan.
Pihak peneliti juga sudah mengambil sampel batu untuk penelitian lebih lanjut.